Kita ke informasi lain, Presiden Joko Widodo di sela-sela kunjungannya ke kota Solo.
Menyempatkan diri untuk berkunjung ke Pasar Burung Depok pada Minggu siang.
Presiden Jokowi tiba sekitar pukul 10 lebih 45 waktu Indonesia Barat.
Dengan menggandeng cucunya Jan Ethes dan juga putra atau kedua putra Jokowi.
Yakni Gibran Rakabuming Raka dan Kaesang Pangarep.
Saat jalan-jalan, Jan Ethes ini tertarik melihat burung parkit dan juga lovebird yang berwarna-warni.
Nah, Presiden Joko Widodo juga menunjukkan berbagai satwa kepada Jan Ethes.
Yang digendong oleh Paspampres.
Sejumlah pengunjung pasar dan pedagang berebut untuk bersalaman.
Sekitar 30 menit Presiden Jokowi berkeliling ke Pasar Depok.
Sebelum meninggalkan Pasar Depok, mantan wali kota Solo itu membagikan bingkisan.
Berupa sarung kepada sejumlah tukang parkir dan juga warga.